Polemik antara pemerintah Indonesia dan PT Freeport Indonesia semakin panas.
Freeport mengancam menggugat pemerintah ke arbitrase internasional.
Pemerintah pun menawarkan beberapa opsi sebagai upaya mencari titik tengah atas permasalahan yang sedang terjadi.
Dilansir Detik Finance, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan memberikan tiga opsi.
Pertama, pemerintah akan membuka perundingan guna menstabilkan investasi yang diinginkan Freeport.
Walaupun jangka waktu yang diberikan kepada Freeport untuk membangun pabrik pemurnian sudah lewat.
Pemerintah memberi kelonggaran bagi perusahaan tambang yang ingin tetap melakukan ekspor konsentrat.
Dengan mengubah kontrak karya menjadi izin usaha pertambangan khusus yang hingga kini masih ditolak Freeport.
Opsi kedua, merevisi Undang-Undang Minerba nomor 4 tahun 2000.
Opsi ini akan membutuhkan waktu yang sangat panjang.
Dan ada pun opsi ketiga, pemerintah mempersilahkan Freeport menggugat ke arbitrase internasional.
Sebelumnya Freeport Indonesia.
Indonesia memang menyatakan menolak IUPK dari pemerintah dan ancaman merumahkan karyawan pun menjadi senjata andalan raksasa tambang asal Amerika Serikat tersebut.
Di sela proses negosiasi, Freeport disebut akan menempuh langkah arbitrase.
opsi kedua merevisi undang undang minerba nomor empat tahun dua ribu sembilan
opsi ketiga merevisi undang undang minerba nomor empat tahun dua ribu sembilan